Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan untuk bisa terbang kembali, PT Merpati Nusantara Airlines wajib memenuhi banyak syarat.
Hingga saat ini Kementerian Perhubungan belum menerima pengajuan pengoperasian kembali dari pihak Merpati.
Direktur Jenderal Angkutan Udara Kementerian Perhubungan Maria Kristi Endah Murni mengatakan untuk bisa kembali beroperasi,
Merpati perlu mengurus izin dari proses awal melalui sistem online single submission.
Sementara itu, setidaknya ada 4 syarat umum yang harus dipenuhi Merpati Airlines untuk bisa kembali mengudara.
Yang pertama adalah harus memiliki armada atau pesawat yang layak terbang.
Yang kedua, Merpati harus memiliki awak dan pilot yang profesional.
Berikutnya, kondisi keuangan Merpati Airlines harus sehat.
Dan syarat yang keempat harus memenuhi standar keselamatan dan keamanan.